Gitu dong. Kalau aku telepon tuh langsung diangkat kayak gini.
Tahu nggak sih, aku tuh kayak gini aja udah seneng banget loh, Mas.
Oh iya, Mas, kamu pasti udah gak sabar kan pengen fitting baju pengantin sama aku?
Reva, kamu dengerin saya baik-baik.
Saya nggak ada waktu untuk ngeladenin halusinasi kamu untuk nikah lagi sama aku.
Aku memang harus secepatnya menyingkirkan Dewi.
Lihat aja, besok kamu akan lenyap selamanya.
Mas, kita besok fitting baju pengantin yuk.
Mas Fahri pasti setuju kan sama rencana aku ini?
Kan ini semua demi kebahagiaan kita berdua.
Juga demi kebahagiaan Dewi dan Abi.
Gimana caranya aku mau menyingkirkan perempuan gila ini dari hidup aku?
Aku bingung apa yang harus aku katakan kepada kamu.
Aku ingin jujur, aku mengatakan semuanya.
Pernikahan. Aku udah gak punya apa-apa, Mas.
Aku bahkan gak tahu berapa lama lagi sisa hidupku.
Aku mana bisa membuat Mas Fahri bahagia.
Aduh, aduh, kebelet pipis.
Abi udah gak sabar pengen sekolah.
Abi, seragam kamu kegedean tuh.
Itu karena abinya kurus.
Mungkin selama ini makannya kurang.
Mama mau bicara apa aja aku terima.
Yang penting bagi aku bisa melihat Abi bahagia.
Kan dulu Abi sakit, Oma.
Jadi Abi kurang makan.
Ayo, tas sekolahnya.
Kamu gak usah nganterin Abi.
Abi pengen diantar sama Tante Dewi.
Saya mau ketemu sama kepala sekolahnya Abi.
Jadi biar Oma aja yang nganter.
Selama saya pergi, kamu.
Bersihin kamar mandi atas sama kamar mandi bawah.
Pokoknya saya balik ke sini semuanya harus bersih sampai kinclong.
Cat tembok Super Silk anti noda.
Sekali bilas, langsung bersih.
Abi ke sekolahnya dianterin Oma.
Oma benar, soalnya Oma mesti bicara sama kepala sekolah Abi.
Pasti ada hal penting yang mau diomongin.
Kan Abi belum boleh capek dulu sekolahnya.
Dewi, kita harus segera jadwalkan pengobatan kamu secepatnya.
Bagaimana kalau besok pagi?
Ya, saya menuju.

ketanggah red con

kau sudah kemas agriculture

Kalau kamu menolak berobat.
Saya akan nekat datang ke rumah Bu Retno.
Ya Allah, apakah aku bisa sembuh?
Apa ada gunanya pengobatan ini?
Atau aku hanya akan merepotkan Mas Fahri saja.
Sayang, hari ini kamu gak usah sekolah ya.
Kamu seharian jalan di mall, gimana?
Nisa, apaan sih kamu?
Malah ngajarin anak untuk bolos sekolah.
Lagian juga aneh banget.
Biasanya kan juga aku yang selalu nganterin dia ke sekolah.
Ya udah, kenapa sih?
Makanya aku mau seharian jalan sama Cherry.
Kamu harus ganti baju. Yuk. Ada message dari Dewi. Baik, Mas.
Gitu dong. Kalau aku telepon tuh langsung diangkat kayak gini.
Tahu nggak sih?
Aku tuh kayak gini aja udah seneng banget loh, Mas.
Kamu pasti udah gak sabar kan pengen fitting baju pengantin sama aku?
Kamu dengerin saya baik-baik.
Saya nggak ada waktu untuk ngeladenin halusinasi kamu untuk nikah lagi sama aku.
Sampai jumpa.
dia tetep teraduk
kami sudah tengok